Aksi teror dan pembunuhan terhadap satu keluarga terjadi di Sigi, Sulawesi Tengah pada 27 November lalu.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah di Sigi, Sulawesi Tengah.
Selamat malam Jafar. Jafar, bagaimana pantauan Anda terkait kondisi terkini pasca aksi teror yang menewaskan 4 orang di Sigi?
Apa antisipasi yang disiapkan untuk menjaga situasi tetap kondusif? Jafar.
Selamat malam, Fani. Dari pantauan kita tadi sore hingga malam ini, warga di sekitar tempat di mana satu keluarga itu terbunuh di wilayah Satuan Permukiman UPT Transmigrasi Lembantongoa itu rata-rata mengungsi ke keluarga-keluarga terdekat di permukiman di bawah pemukiman transmigrasi tersebut.
Namun warga transmigrasi lain seperti yang berasal dari Jawa Barat dan Jawa Tengah tetap berada di permukimannya masing-masing.
Di wilayah itu terdapat satuan permukiman UPT Transmigrasi Lembantongoa, terdiri dari sekitar 350 kepala keluarga.
Sementara mereka yang terbunuh kemarin adalah transmigran lokal yang berasal dari komunitas adat terpencil.
Beberapa keluarga yang sesuku dengan mereka yang terbunuh itu masih mengungsi di wilayah-wilayah di sekitaran satuan permukiman itu, di tempat-tempat keluarga mereka.
Sekarang saat ini kepolisian Satgas Operasi Tinombala yang terdiri dari kepolisian dan TNI sudah di pos-pos pengamanan di sekitar unit pemukiman transmigrasi.
Utamanya di daerah.
Terdampak kemarin yang di mana diduga dilakukan oleh kelompok Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Ali Kalora. Ya. Fani?
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah atas laporan langsung Anda dari Sigi, Sulawesi Tengah.